Presiden Joko Widodo secara simbolik melepas bantuan kemanusiaan untuk Rohingya di Terminal 3 Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Dalam pidato singkatnya, Presiden Jokowi menyampaikan bahwa bantuan kemanusiaan untuk Indonesia.
Merupakan bantuan dari seluruh elemen masyarakat Indonesia, baik masyarakat biasa, pengusaha maupun pemerintah.
Hal ini merupakan bentuk solidaritas Indonesia sebagai negara muslim terbesar di Asia.
Bantuan sebanyak 10 kontainer seberat 10 ton terdiri dari makanan cepat saji seperti mie instan, makanan bayi, dan juga sarung.
Bantuan ini diharapkan dapat bermanfaat bagi warga Rohingya yang saat ini masih dalam ataupun masih hidup dalam konflik.
Presiden juga menyatakan bahwa komunikasi terus dilakukan antara pihak pemerintah Indonesia.
Melalui Kementerian Luar Negeri dengan pemerintahan Myanmar dalam upaya menciptakan kedamaian di Myanmar.
Kepedulian kita sudah kita tunjukkan tanpa kegaduhan.
Dan kepedulian kita telah kita lakukan tanpa menggunakan megafon diplomasi.
Dan seperti kita tahu, pada tanggal 6 Desember 2016.
Saya telah mengutus Menteri Luar Negeri.
Indonesia, Ibu Retno Marsudi.
Untuk bertemu dengan State Councilor Myanmar.
Untuk menyampaikan empat pesan mengenai pentingnya.
Segera dibuka akses kemanusiaan ke Rakhine.

Menegaskan perlunya perlindungan dan penghormatan hak asasi manusia.
dan menegaskan perlunya perlindungan dan penghormatan hikmat asasi manusia
utamanya bagi komunitas muslim
utamanya bagi komunitas muslim